Nih, kakak bawain hadiah buat kamu.
Nih, satu lagi deh.
Ya ampun, Ibu.
Badan ibu kok masih panas?
Ibu udah gak apa-apa ya.
Cuma kecapean aja.
Ibu udah minum obat belum sih, Bu?
Meka tadi kan udah ngasih duit ke ibu.
Ibu, ibu nggak boleh kayak gitu.
Ibu tuh darah tinggi.
Ibu tuh harus minum obat tiap hari.
Ya, yaudah, biar mereka yang beli.
Enggak. Kamu kan baru pulang, capek.
Besok masih bisa kok.
Uangnya di mana? Di sini kan, Bu?
Ibu, uangnya mana?
Apaan sih Aida?
Dulu.
Uangnya diambil Aida.
Dia perlu uang untuk beli buku anaknya.
Ibu gak apa-apa kok, Meka.
Ibu gak apa-apa.
Udah, Bu, udah. Ya.
Mereka masih punya uang kok, Bu.
Mereka beli obat sekarang ya.
Gak usah, Nak, gak usah.
Besok juga gak apa-apa kok.
Besok ibu juga insya Allah sembuh.
Kamu ngapain di sini?
Aku antar ke tempat lomba.
Biar nggak telat.
Ntar kalau telat gugur.
Kalau gugur nggak bisa ikut lomba.

Loh. Meka, kok kamu gak pakai baju yang di
Bilang sama mama. Maafin aku, Medina. Himbauan kepada seluruh peserta untuk mendaftarkan diri ke meja juri sekarang juga.
Ya udah gak apa-apa.
Kamu mendingan daftar ulang aja sekarang.
Aku yakin kamu pasti menang.
Kepada Saudari Meka.
Diharap untuk naik ke atas panggung untuk berpresentasi.
Baiklah, kita telah sampai pada saat atau momen-momen yang paling ditunggu-tunggu.
Yaitu pengumuman nama pemenang dari perlombaan acara tahun ini.
Aku nggak sanggup menunggu di sini.
Dan gak mungkin aku menang.
kamu menangkan belum di momen
Min.
Ini berlangsung. Dan saya
Akan mengumumkan pemenang juara.
Pertama.
Ilmiah yang jatuh kepada Meka Adila.

Mereka.
Kamu menang.
Meka, kamu hebat banget.
Ternyata Meka bener-beneran juara satu.
Ini aku beneran menang.
Serius banget ya.
Mendingan sekarang kita selfie aja sama si juara satu.
Ayo. Sebentar, sebentar.
Sebentar.
Silakan kepada Saudari Meka untuk naik ke atas panggung.
Aku ke atas dulu ya.
Dulu, aku punya ide.
Gimana kalau misalkan sekarang kita makan-makan aja?
Ngerayain kemenangannya Meka.
Aku senang banget.
Kalau kayak gini, aku bisa lama-lama sama Bimo deh.
Aku duluan cobain ya.
Ini semua tuh karena kamu, tau gak?
Karena usaha kamu juga, Mas Bimo.
meka sumpah ini enak banget kamu harus cobain
Nih, kakak bawain hadiah buat kamu.
Yeay, nih satu lagi deh.
Ibu bangga banget sama kamu.
Kamu memang cerdas dan selalu berprestasi.
Bangganya minta ampun, heran deh.
Gak cuma itu doang, Bu.
Aku juga dapat uang.
Karena hadiah ini, Bu.
Kita jadi bisa pindah kontrakan.
Bagus deh kalau rencananya kayak gitu.
Karena makin lama tuh.
Ini tuh makin sumpek gitu.
Lebih cepat lebih baik.
Seandainya suami kamu berhenti judi.
Ibu juga gak akan jual rumah ibu.
Ibu ungkit terus.
Yang jual kan Bang Kohar.
Ibu tagih dong ke dia.
Kenapa jadi aku terus yang disindir sama ibu?
Udah gak usah dibahas lagi.
Itu kan juga udah terjadi.
Mendingan kita mikirin aja buku depannya.

Udah.
Makasih banyak ya, Meka.
Banyak duit tuh anak.